Akibat mengantuk saat mengemudikan kendaraan, sebuah mobil pickup terjun ke bibir Sungai Bengawan Madiun Rabu siang.
Meski tidak ada korban jiwa, namun polisi masih kesulitan mencari sang sopir yang kabur usai kecelakaan.
Beginilah kondisi mobil pick-up tak bertuan yang terjun ke bibir Sungai Bengawan Madiun di Kelurahan Patihan, Kecamatan Manguharjo, Kota Madiun, Rabu siang.
Mobil dalam posisi terbalik dan mengalami kerusakan di bagian depan setelah terjun bebas dari jalur Ring Road Timur Kota Madiun.
Polisi yang datang ke lokasi kejadian mengevakuasi kendaraan dengan mendatangkan alat berat.
Dalam kejadian ini tidak ada korban jiwa, namun polisi masih mencari pemilik mobil pick-up nopol B9235 EAB yang hingga kini masih belum diketahui keberadaannya.
Dugaan sementara kecelakaan tunggal ini diakibatkan sopir yang mengantuk saat mengemudi.
Sementara kondisi jalan menikung dan licin setelah diguyur hujan.
Ada kejadian kecelakaan yang diduga karena sopir dari pengemudi pickup ngantuk, akhirnya langsung terjun ke sungai.
Sampai sekarang untuk pengemudi belum bisa kita ketemukan.
Hingga kini polisi terus mencari keberadaan sopir mobil tersebut ke rumah warga, sejumlah rumah sakit dan puskesmas.
Terdekat. Inam Tohari, Madiun.